Kita ke informasi lainnya, 48 tahun sudah Proklamator Republik Indonesia Soekarno wafat pada 21 Juni 1970 silam.
Perayaan Haul Bung Karno ke-48 di Blitar, Jawa Timur berlangsung haru sekaligus meriah dengan dihadiri sejumlah tokoh politik, ulama, hingga menteri kabinet kerja.
Bung Karno telah wafat dan meninggalkan kita semua pada tanggal 21.
Juni 1970 yang lampau. Kalau dihitung usia ayah saya adalah 117 tahun.
Megawati Soekarno Putri tidak dapat menahan air matanya saat mengenang ayahnya, Presiden pertama Republik Indonesia.
Saat perayaan Haul Bung Karno ke-48 yang jatuh pada 21 Juni di Blitar, Jawa Timur, Megawati mencurahkan perasaannya mengenang sosok Bung Karno.
Memang bulan Juni menurut saya adalah bulan spesial bagi bapak saya.
Beliau menyampaikan pidato yang dikenal dan diperingati sebagai
Hari lahir Pancasila tanggal 1 Juni 1945.
Beliau sendiri lahir di Surabaya pada tanggal 6 Juni.
Dan begitu besarnya rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Beliau meninggal 21 Juni tahun 1970.
Dan beliau dimakamkan di Blitar ini.
Sudah 3 tahun berturut-turut perayaan wafatnya Bung Karno digelar dengan tradisi 1001 tumpeng di kompleks makam sang proklamator.
Tradisi Kenduri 1001 Tumpeng ini sebagai bentuk penghormatan masyarakat terhadap sosok Bung Karno yang telah mengabdikan diri demi kemerdekaan Indonesia.
Masyarakat Blitar antusias.
Mengikuti perayaan Haul Bung Karno dengan berziarah dan membawa tumpeng untuk dinikmati bersama.
Nah, alhamdulillah di era reformasi, di era demokratisasi sekarang ini, masyarakat terus melanjutkan tradisi itu.
Sehingga secara kekeluargaan, keluarga besar Bung Karno memberikan apresiasi dan penghormatan yang luar biasa.
Kepada seluruh masyarakat bukan hanya di Blitar dan Jawa Timur ini saja.
Tetapi juga bagi segenap bangsa Indonesia atas penghormatan dan penghargaan kepada Bung Karno.
Sehingga di usianya yang kalau beliau hidup sekitar 117 tahun dan wafat 48 tahun.
Bangsa Indonesia dan bahkan dunia masih terus mengenang Bung Karno dengan baik.
Sebelum perayaan haul digelar, Megawati berziarah ke makam Bung Karno bersama sejumlah tokoh, di antaranya Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Jajaran Menteri Kabinet Kerja, Kepala BIN Budi Gunawan, dan Ketua PBNU Said Aqil Siraj.